Perancang pesawat dari Pinrang, Sulawesi Selatan yang sempat viral karena berhasil menerbangkan pesawat rakitannya.
Seorang tukang las di Bone, Sulawesi Selatan mencoba mengikuti jejak Hairul membuat helikopter.
Video amatir berdurasi sekitar 2 menit ini memperlihatkan usaha Kaharudin.
Seorang tukang las rumahan yang tengah melakukan uji coba perdana atas helikopter rakitannya.
Uji coba dilakukan di halaman rumahnya di Desa Kawerang, Kecamatan Cina, Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan, Februari lalu.
Meski tidak berhasil terbang, tubuh helikopter terangkat beberapa sentimeter di atas permukaan tanah dan berputar.
Helikopter rakitan Kahar belum jadi seutuhnya. Saat ini ia masih menunggu datangnya sebuah alat yang telah ia pesan untuk menyempurnakan helikopter rancangannya.
Helikopter rancangan pria yang berprofesi sebagai tukang las ini terbuat dari bahan-bahan bekas.
Pada mesin, Kahar menggunakan mesin bekas mobil Suzuki Carry 1000 cc.
Sementara rangka bodinya menggunakan potongan besi bekas yang ada di bengkel lasnya.
Total helikopter rancangannya memiliki bobot sekitar 240 kg dengan tinggi 2 meter dan panjang 2,5 meter.
Meski hanya menggunakan bahan sederhana, Kahar mengaku telah menghabiskan sekitar 10 juta rupiah dalam usahanya merakit helikopter sejak Mei 2000.
Sementara untuk memancing perputaran kipas helikopter,
Saat ini Kahar menggunakan tali dan dibantu sejumlah warga. Sangat susah sekali, banyak sekali rintangannya kalau heli begini kan, karena kita perlu wawasan yang luas dari YouTube. Itu saya belajar dari YouTube.